Alih profesi menjadi penjual kopi.
Beginilah keseharian Hotman Tambunan selepas dipecat dari lembaga anti rasuah KPK.
Karena sengkarut tes wawasan kebangsaan.
Kedai kopi di kawasan Blok M Square, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan ini.
Telah dirintisnya sejak 4 tahun lalu.
Tak heran bila mantan Kepala Satgas Pembelajaran Anti Korupsi KPK itu.
Nampak begitu piawai meracik kopi.
Bahkan kini bersama rekannya, Hotman juga memberikan pelatihan barista.
Dan budidaya tanaman kopi.
Sehari-hari saya lebih fokus untuk mengembangkan market kopi ya.
Yang telah kita kembangkan itu kira-kira 3 sampai 4 tahun yang lalu produknya.
Dan agak tertunda penjualannya karena saya kan masih di KPK.
Nah, sudah sekarang tidak di KPK lagi.
Ya, utang saya untuk memarketkan produk ini.
Usai dinonaktifkan dari KPK,
Juliandi Tigor Simanjuntak juga mulai memikirkan nasibnya.
3 pekan sudah, Tigor memutuskan membuka kedai nasi goreng sederhana.
Di Jalan Raya Hankam, Bekasi, tak jauh dari rumahnya.
Mantan pegawai fungsional Biro Hukum KPK ini terjun langsung menjalankan usahanya itu.
Mulai dari meracik bumbu.
Hingga memasak nasi goreng.
Meski usaha ini sangat berbeda dengan pekerjaan sebelumnya di KPK,
Tigor tetap menjunjung tinggi kejujuran.
Salah satu inti nilai dari anti korupsi.
Waktu itu saya berpikir selain mendapatkan pekerjaan lagi tentunya.
Ya saya harus punya usaha gitu.
Setidaknya kalau nanti ada hal-hal yang terjadi di
Ya amit-amit gitu ya, saya tidak dapat pekerjaan.
Saya setidaknya memiliki kegiatan yang menghasilkan lah.
Jujur itu kan salah satu yang paling utama ya dalam setiap apa pun.
Makanya saya kepada teman-teman maupun mitra bisnis di sini gitu.
Ya, yang paling kita utamakan adalah kejujuran gitu.
Atau integritas lah.
Jadi kita sih saling percaya lah intinya begitu.
Memulai bisnis kecil-kecilan juga dilakukan oleh rekan sesama ex pegawai KPK yang lain.
Sebagai penyambung hidup.
Seperti mantan penyidik KPK Herbert Nababan.
Yang kini berbisnis online bersama istri.

sambil beternak kambing
Rosamala Aritonang, mantan Kepala Bagian Perancangan Peraturan dan Produk Hukum pada Biro Hukum KPK,
Kini menjadi petani di kampung halamannya di Sumatera Utara.
Dan mantan staf humas KPK Tata Koiriah.
yang berbisnis kue kering online.
Seharga 60 hingga 90 ribu rupiah per kemasan.
Mantan pegawai KPK telah resmi diberhentikan.
Dan tak lagi beraktivitas di KPK per
Hingga kini, mereka masih memperjuangkan nasibnya di pengadilan.
Serta berkoordinasi perihal tawaran menjadi ASN di Korps Bhayangkara.
Keadaan boleh berubah.
Namun keyakinan memperjuangkan kebenaran dan pemberantasan korupsi.
Tetap tertanam dalam keseharian mereka. Tim Liputan CNN Indonesia.